Sementara itu sejumlah wanita melaporkan tindak pencabulan yang dilakukan oleh seorang pria ke Mapolsek Jatiuwung, Polres Metro Tangerang Kota, Kamis sore.
Kapolsek Jatiuwung Kompol Aditya Sembiri mengatakan ketujuh korban mengaku tergoda dengan modus pelaku yang mengatakan mampu menyembuhkan COVID-19.
Terkait dengan laporan yang disampaikan beberapa warga terkait adanya seseorang yang diduga bisa menyembuhkan penyakit COVID yang pada akhirnya merupakan aksi pencabulan.
Juga aksi pencabulan. Ini sampai dengan saat ini sudah melapor ke Polsek Jatiuwung 7 orang wanita yang merasa dirugikan akibat.
Perbuatan yang diduga dukun cabul ini.
Kompol Aditya pun menambahkan, jika ada korban lain dari pelaku, diharapkan untuk tidak takut dan segera melapor ke pihak kepolisian.
Pengejaran pelaku yang melarikan diri pun masih dilakukan hingga kini.
Tim Liputan CNN Indonesia.